Kita ke informasi selanjutnya.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 7 November 2020.
Terdapat penambahan 4.262 kasus baru sehingga total 433.836 kasus COVID-19.
Pasien sembuh hari ini bertambah 3.712 orang hingga total mereka yang sembuh menjadi 364.417 orang.
Kasus kematian bertambah 98 menjadi 14.540 jiwa.